Tante mau pergi dari sini.
Lu tolong jagain Rena dulu sebentar ya.
Gue mau kasih tau dia dulu.
Soalnya pasti dia bingung tuh.
Di depan sana kan gak ada orang sama sekali.
Mirna, ini pada ke mana semua ya?
Terus tadi aku lihat ada mobil Al di depan, berarti Al sama Andin udah balik?
Pak Bos sama Andin udah balik.
Ada masalah besar sama Michelle.
Jadi tadi tuh Bu Bos ngobrol sama Andin dan juga Pak Bos.
Sampai teriak teriak gitu, sampai nangis.
Dan terus Bu Bos pingsan.
Akhirnya pak bos.
Bu Bos ke kamar.
Ya udah makasih ya.
Aku mau cek keadaan Tante Rosa dulu, oke?
Nggih.

kakak dia juga itu
Keluar. Ma, mama jangan kayak gitu.

Ma.
gak gitu dong ma
Aku
Dengerin aku dulu ya.
Keluar. Keluar dari kamar mama.
Aku sama Andin keluar.
Mama udah tahu kalau Andin.
Mantan napi dari kasus Roy.
Terus gimana, Al?
Mama ngerasa udah dikhianati oleh saya dan Andin.
Barusan mama suruh saya keluar kamar.
Kalian yang sabar ya.
Aku tahu ini gak mudah buat kalian.
Yaudah aku masuk ya. Aku mau cek keadaan Tante Rosa.
Sedih sekali, Michi.
Tante gak tahu lagi mana yang benar.
Tante boleh nangis sepuas.
Sepuasnya tante mau.
Tante boleh cerita apa pun sama Michi.
Kalau tante butuh.
tante butuh apapun
Pun.
Kamu bisa bantu tante.
Aku bakal bantu tante apa pun yang tante mau.
Tante mau pergi dari sini.
Mas.
Aku udah pernah bilang sama.
tante ralph's kataku
Gak ada salahnya kok, Mas, kalau mau menangis.
Ini sangat menyakitkan buat saya.
Mama sangat terluka.
Mama merasa dikhianati oleh saya.
Satu-satunya anak om.

Saya sudah.
Saya sudah gagal.
Jaga mama.
Kenapa kamu bilang sama mamanya Al kalau kamu itu mantan suaminya Mbak Andin?
Jawab. Ngapain coba?
Diangkat, di chat juga nggak di.
Bales. Dan sekarang.
Aku untuk tanya ke Mbak Andin gimana.
Kondisinya Tante Rosa sekarang?
Ya, tapi kan aku cuma menjawab pertanyaan Bu Rosa tentang pernikahan aku dengan Andin.
Aku sama sekali tidak pernah menyentuh sedikit pun topik tentang pembunuhan Roy.
Bahkan tentang Andin di penjara.
Tapi sayang, ini bakal merembet.
Tante Rosa pasti pengen tahu kenapa kamu bisa cerai sama Mbak Andin.
Yang nanti ujung-ujungnya Tante Rosa bakalan tahu.
Kalau Mbak Andin itu mantan narapidana kasus pembunuhan Roy.
Itu akan merembet sampai.
Ini hanya masalah waktu.
Cepat atau lambat pasti.
Entah.
Itu dari aku atau mungkin.
Orang lain. Pantes.
Sama Mbak Andin.
Mereka pasti mau.
Menggunakan Pak Sumarno.
Alibi buat.
nggak ada di jakarta
Rosa.
Mbak Andin buka.
Membunuh Roy. Ini gawat.
Posisi gue akan terancam.
Kencang.
nggak ada di jakarta
Kayak gitu.
nggak ada di jakarta
Keluar bareng bareng.
Ya sayang.
Nelfon siapa?
Mbak Andin lah.
nggak ada di jakarta
Mama kamu.
Nanyain kabar.
nggak ada di jakarta
nggak ada di jakarta
Bentar, Mas. Halo.
Mbak, lo di mana?
Masih di Bogor?
Nggak ada di Jakarta.
Kenapa?